Dan seperti biasa kami punya tips dari lapangan golf dan kali ini kami akan mengulas menggunakan Iron Club bersama juara Indonesian Golf Tour 2016 Dani Masrin.
Hai, Anda menyaksikan Golf Club segmen bersama saya Olivia Marzuki.
Nah, buat Anda para golfer, biasanya setelah tee off dengan menggunakan driver, tergantung dari jarak dan juga kondisi di lapangan, biasanya kita langsung mengambil yang namanya iron atau besi.
Nah, kita akan belajar tips untuk menggunakan iron, kali ini iron 8 oleh Golf Pro.
Tadi udah selesai latihan driver. Nah, sekarang kita coba akan melihat bagaimana sih cara Dani menggunakan iron.
Nah, untuk iron 8 sendiri nih Dani, biasanya Anda gunakan dengan kondisi seperti apa?
Pas kita ke lapangan, kita udah tahu kalau jaraknya 150 meter, saya udah tahu 8 besi bisa Itu. 150 meter. Iya. Oke.
Untuk 8 besi adalah 150 meter.
Kalau kita mulai pakai besi, biasanya kita mulainya di tengah stance.
Jadi kita narrow stance, wide stance, apa aja, tapi bolanya di tengah.
Pas di tengah-tengah antara kaki kiri dan kanan. Betul.
Terus waktu kita ambil stick yang lebih jauh, lebih tinggi, bolanya slowly pindah ke kiri dikit-dikit.
Sampai ke driver, jadi bolanya kita pukul ke atas.
Gripnya kalau ambil besi itu biasa taruh.
Tangan kiri di sini sampai kita bisa lihat club face-nya square.
Jadi untuk saya lihat jempol saya sampai arah ke bawah.
Jarak antara club dengan badan, ada bedanya nggak sih kalau untuk wood sama iron?
Apa sama jaraknya?
Antara klub dan badan. Lebih
Lebih jauh sih.
Iya, karena kalau pakai wood, steaknya lebih panjang.
Jadi kita kayaknya yang paling
Standard itu stance-nya.
Jadi waktu stance kita mau sampai pinggangnya di atas kaki.
Jadi waktu sticknya lebih panjang, kita sampai lebih jauh dikit.
Jadi kalau wedge sampai sini lebih dekat.
Jadi stance dan juga jarak antara club dengan badan itu berbeda antara wood dan iron.
Bagaimana dengan hip rotation?
Apakah hip rotation dibutuhkan saat menggunakan iron 8?
Ya, itu hip rotation itu tergantung orang dan guru.
Dan ada banyak, kalau kita lihat banyak classical swing kayak Jack Nicklaus, Ben Hogan.
Oh, dia orang banyak banyak keep rotation.
Sampai feeling aja sih.
Kalau Dani sendiri dengan menggunakan AN8? Untuk saya,
Untuk swing saya kan saya pukulnya udah jauh.
Jadi untuk saya itu mau konsisten dan lebih compact.
Jadi untuk saya itu mau di restrict lower body dari pindah-pindah.
jadi untuk saya saya cuma shoulder nya
Shoulder saja. Ya, shoulder.
Jadi biasanya saya ambil stick dulu yang ditaruh, terus kakinya yang diikutin.
Biasa banyak orang yang taruh kaki dulu, terus stick.
Tapi kalau kakinya udah itu, sticknya bisa arah kiri atau kanan.

Mengikuti steaknya dulu, oke.
Jadi acuannya adalah stick pertama, baru stance posisi kaki mengikuti.
Terus waktu itu kita mau sampai kakinya balance.
Jangan terlalu detail atau dikit, feeling aja.
Terus dari situ kita mukul aja.
Nggak usah terlalu keras.
Dan itu tadi tips menggunakan iron 8 ala Dani Masri.
Bersama saya Olivia Marzuki di Golf Club.